Komisi Pemilihan Umum menyatakan siap menghadapi sidang gugatan hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
KPU siap dengan dokumen, saksi, dan jawaban yang telah dikoordinasikan dengan penasehat hukum.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan mereka telah menyiapkan instruksi melalui KPU Provinsi.
Agar KPU daerah mengumpulkan dokumen dan alat bukti yang telah beberapa kali diperiksa sebelumnya.
Untuk dibawa sebagai bukti dan formulasi jawaban saat persidangan.
KPU juga akan menyiapkan sejumlah saksi dari pihak penyelenggara pemilu untuk dihadirkan di persidangan. Ya, sebetulnya proses sengketa di Mahkamah Konstitusi itu kan bagian dari pertanggungjawaban KPU juga. Anda sudah kerjakan, Anda sudah tunaikan tugasnya, maka tugasmu itu harus dipertanggungjawabkan, termasuk di persidangan di Mahkamah Konstitusi. Jadi bersidang di Mahkamah Konstitusi.
Benar, bukan sekedar persoalan menang kalah. Ini persoalan tanggung jawab KPU terhadap tugas yang sudah dijalankan oleh dia.